Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Hisab dan rukyat.
Memang menjadi pedoman bagi umat muslim.
Untuk menentukan kapan pergantian bulan.
Dalam kalender Hijriah.
Singkatnya, hisab menggunakan metode
Perhitungan dan rukyat.
Dengan pengamatan langsung untuk melihat hilal.
Atau bulan baru.
Namun ternyata dalam hisab dan rukyat juga ada banyak hal.
Yang perlu untuk kita pelajari.
Agar kelak kita tidak gagal paham.
Nah, insya Allah hari ini kita akan bedah bersama.
Tema mengenai hisab dan rukyat.
Bersama Gurunda kita semua.
Ini biasanya seru sekali ya.
Jelang bulan Ramadan, Syawal, Zulhijjah.
Istilah-istilah hisab dan rukyat ini kan akrab di telinga kita.
Banyak yang mungkin sebagian sudah tahu.
Tapi juga sebagian lagi pasti juga masih bingung.
sebenarnya membedakan seperti apa
Nanti kita bahas ya Pak Kiai.
Bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan, Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Kalau kita bahas terkait hisab dan rukyat.
Dari mungkin definisi yang sudah digambarkan sedikit tadi.
Ada definisi yang lebih komprehensif.
Iya, sebenarnya sederhana saja kan.
Hisab itu seperti yang Mila bilang tadi.
Itu metode dalam ilmu astronomi.
Untuk menghitung perjalanan bulan.
Kan sama toh.
Sebetulnya Allah itu menciptakan matahari dan bulan.
Matahari itu dikasih yang namanya dia dalam Quran.
Dia itu adalah cahaya asli.
Nur itu buat Komar itu adalah cahaya pantulan dari cahaya matahari.
Tapi apa pun keduanya.
Itu kata Allah.
Kami letakkan bulan, matahari.
Itu pada manazil.
Kamu harus tahu kapan tahun itu berubah.
Saya pinjam uang ya.
Bulan depan itu kapan?
Kalau tidak lihat bulannya kan kita nggak tahu.
Jadi matahari dan bulan ini adalah satuan waktu.
Matahari dipakai untuk menentukan waktu sholat.
Itu adalah menentukan awal setiap bulan.
Kalau saya boleh terbuka.
Baik dua ormas besar NU dan Muhammadiyah.
Itu sama-sama memegang hisab sebetulnya.
Tetapi cara penggunaannya yang berbeda.
Yang berbedanya di mana?
Ada yang namanya ru'yat tadi.
Memang bisa dilihat dengan mata telanjang.
Ini yang kemudian berbeda.
Pendapat hari ini.
Di masa lalu ketika hidup itu masih sederhana.
Umat Islam itu masih terkumpul di satu negara.
Misalnya di satu pulau.
Itu semua ulama lintas madhab.
Itu sebetulnya sepakat dong.
Bahwa cara menentukan.
Bukan cuma awal Ramadan dan awal Syawal.
Cuman kita nggak jujur nih.
Ributnya kalau.
Ramadan sama Lebaran.
Padahal Mila, untuk menentukan puncak ibadah haji.
Saya wukuf di Arafah itu kan tanggal 9 Dzulhijjah.
Maka saya harus tahu tanggal 1 Dzulhijjahnya kapan.
Kayak sekarang misalnya.
Kita ingin tahu awal Rajab itu kapan.
Nanti ada puasa.
Puasa yang namanya puasa Ashura.
Puasa Ashura itu puasa sunnah yang baik sekali pahalanya.
Itu 10 Muharram.
Kan saya harus melakukan.
Hitungan ru'yat dan hisab ini sebetulnya setiap bulan.
Setiap bulan, betul.
Makanya setiap ormas itu biasanya.
Awal bulan itu mengeluarkan edaran.
Yang NU berdasarkan ru'yat.
Dia apa sekarang ini masuk tanggal 1 bulan baru.
Atau tanggal 30 bulan lama.
Sementara yang teman-teman dari Muhammadiyah.
Yang menggunakan metode hisab.
Ya kalendernya sudah jadi sampai 1000 tahun yang akan datang.
Dari perhitungan dan rumus-rumus tadi. tadi. Nah,
Nah, sementara yang berpedoman.
Pada ru'yat itu kan berdasarkan hadis Nabi sebetulnya.
Kalau kamu melihat bulan.
Menyaksikan dengan apa?
Kata yang ru'yat ya menyaksikan dengan pandangan mata.
Itu namanya ru'yat basoriyah.
Dilihat pakai mata.
Teman Muhammadiyah bilang.
Saya juga meru'yat.
Tapi ru'yat ilmiah.
Berdasarkan hitungan tadi.
Nah, ini yang kemudian kita katakan.
Seiring berjalannya waktu.
Itu juga ulama kontemporer hari ini.
Dari orang yang punya pemahaman ilmu yang baik.
Kayak misalnya mantan mufti Mesir.
Itu berpedoman bahwa.
Menentukan Ramadan itu ada baiknya juga.
Melirik dengan kemungkinan menggunakan hisab.
Sehingga tidak akan lagi terjadi perbedaan.
Ini dalil yang kuat yang dipegang oleh mayoritas ulama di dunia.
Itu adalah mengedepankan ru'yat.
Kemudian nanti khilafnya di mana?
Puasa itu kalau kamu ru'yat hilal.
Artinya masuk tanggal 1 Syawal.
Itu kalau juga kamu meru'yat.
Kalau cuacanya tidak mendukung.
Kayak kita yang di Asia.
Itu sering banget ada awan.
Beda dengan mereka yang di Timur Tengah.
Saya kadang-kadang dulu waktu hidup di Timur Tengah.
Itu kangen sama awan.
Karena langit itu selalu cerah kan.
Sehingga kemungkinan untuk melakukan ru'yat itu lebih mudah.
Sementara di Indonesia awannya itu banyak sekali.
Kalau cuacanya nggak mendukung gimana?
Ini yang menjadi.
Biang persengketaan ulama hari ini.
Kata mayoritas ulama dulu dan sekarang.
Dengan hadis Nabi yang lain.
Jadi hadis ini.
Ditafsirkan oleh hadis lain.
Hadis lain bilang begini.
Kalau kamu nanti mendapati di daerahmu.
Menjadi 30 hari.
Kalau Sya'ban itu 13.
Walaupun Sa'ban itu punya.
Tapi karena mendung.
Sementara yang satu bilang.
Fakduru itu perkirakan.
Al-Qadar itu di antaranya menghitung.
Itu sebetulnya Mila.
Yang kemudian sulit.
Buat kita hari ini.
Kepada para ulama.
Punya sudut pandang.
Nah, untuk menyatukan ini apa?
Dan itu yang seharusnya.
Diperankan oleh negara.
Nah, kemudian dengan.
Statusnya sidang isbat itu kan.
Akhirnya bisa menjadi.
Sebetulnya bukan cuma sidang isbat ya.
Itu sudah banyak orang yang berusaha.
Hisab dan ru'yat.
Ini kan seolah olah kayak Tom and Jerry.
Kenapa nggak pakai metode satu aja?
Jadi seluruh Indonesia sama.
Cari titik temunya. Nah.
Imam Syafi'i kan sama dengan Imam Abu Hanifah.
Dengan Imam Malik.
Dengan Imam Ahmad.
Itu berpegang teguh loh.
Bahwa untuk menentukan awal bulan.
Itu harus menggunakan ru'yat.
Tetapi dalam fikih Imam Syafi'i itu ada.
Ada beberapa kajian yang menarik.
Ada ulama namanya Ibnu Suraij.
Itu termasuk ulama yang.
Itu punya pandangan begini.
Hadis Nabi faqdurulahu.
Itu punya dua sisi.
Buat orang yang ahli hisab.
Yang memang secara.
Keilmuan dia mumpuni.
Pengalaman juga kan hisab itu sebenarnya bisa diuji.
Saya menghitung sekian.
Benar nggak sih hitungan saya?
Coba aja dirukyat tiap bulan.
Pada kondisi yang normal ternyata benar.
Maka boleh jadi hisab saya ini kuat.
Kalau orang yang mengerti ilmu hisab.
Faqdurulahu itu pakai ilmu hisab.
Kalau buat orang awam.
Di satu negeri.
Yang ilmu hisabnya boleh jadi ada.
Tapi tidak yakin.
Jadi 30 hari.
Ada yang lebih menarik lagi.
Seiring dengan perjalanannya.
Itu semakin sempurna.
Menjadi sulit untuk disalahkan.
Ahli hisab dari semua yang ahli.
Bahwa hilal itu tidak mungkin diru'yat.
Tidak mungkin terlihat.
Visibilitasnya nggak mungkin dilihat oleh mata.
Baik menggunakan alat.
Ataupun mata biasa.
Hisab ini jadi dalil.
Jadi yang mendamaikan gini loh.
Dulu saya membaca itu.
Yang ahli ru'yat melihat.
Itu mensyaratkan ketinggian hilal itu tinggi banget.
Jadi sulit kan?
Untuk kemudian terlihat.
Jadi bedanya dengan teman-teman yang
Seiring dengan canggihnya.
Ilmu pengetahuan dan alat bantu.
Pernah turun jadi 4 derajat.
Sekarang dua di Mabims. Nah,
Itu dianggap oleh ilmu pengetahuan.
Artinya hilal itu bisa dirukyat sekarang.
Seandainya berdasarkan penghitungan hisab.
Dari semua ahli hisab.
Hilal itu tidak sampai 2 derajat.
Maka sebetulnya tidak perlu diru'yat.
Sa'ban menjadi 30 hari.
Tetapi kalau misalnya.
Ketinggian hilal itu lebih dari 2 derajat.
Maka bagian dari.
Pemenuhan keyakinan paham agama.
Itu dilakukan ru'yat.
Ini sudah langkah maju kan.
Untuk mencari titik temunya.
Minimal ketika tidak terjadi 2 derajat.
Semuanya akan sepakat.
Ketika di atas 2 derajat.
Boleh jadi akan berpisah lagi.
Puasa atau lebarannya.
Kita banyak-banyak berdoa saja.
Supaya selalu pada di bawah 2 derajat.
Sehingga boleh jadi semuanya akan.
Nah, itu tapi kan berandai-andai.
Tapi itu adalah bagian dari usaha.
Oke, Pak Kiai, ini masih panjang lagi nih.
Pembahasan di belakang.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Mengenal Hisab dan Rukyat.
Pak Kiai, kita lanjutkan.
Jadi sebenarnya dua metode ini tuh saling menguatkan ya?
Ada yang satu lebih.
Kemudian kredibel dibandingkan yang lain.
Karena kan kedua-duanya itu merupakan.
Parameter yang sudah lama.
Saya untuk melakukan ru'yat.
Bisa jadi kan.
Kalau tidak dilakukan oleh orang yang ahli.
Jangan-jangan yang dilihat itu bukan hilal.
Nah, ketiga ahli hisab mengatakan.
Ada orang bisa merukyat hari ini.
Karena ketinggian hilalnya misalnya.
Itu kurang dari 2 derajat.
Kalau misalnya ada yang mampu.
Mungkin orang akan bertanya.
Betapa bermanfaatnya ilmu hisab.
Dia akan memandu.
Dan betapa hebatnya ilmu ru'yat.
Karena dia akan memastikan.
Ketiga keduanya kemudian dijadikan.
Itu jadi simponi yang indah. Iya, betul, betul. Gitu.
Oke, ini jadi pertanyaan saya juga.
Kalau misalnya kita kan.
Biasa saya pernah beberapa kali meliput sidang isbat misalnya.
Untuk mereka perukyat ini juga.
Sangat ketat ya ternyata ya. Pasti.
Kemudian alat yang digunakan.
Itu juga berpengaruh.
Karena akal manusia itu kan.
Tidak kemudian tidur ya.
Semua tim ru'yat.
Yang diterjunkan di pantai.
Ada saya satu seorang diri.
Naik ke atas genteng rumah saya.
Kemudian saya mengaku telah meru'yat.
Apa itu bisa diterima atau tidak.
Nah, itu yang membutuhkan.
Kan kita sekarang semua profesi.
Kan ada standarisasinya.
Maka para perukyat itu harus kita yakini.
Bahwa mereka itu memang.
Mampu untuk melakukan ru'yat.
Yang kedua integritas.
Ini jangan sampai ada orang.
Yang tidak bertanggung jawab.
Ini juga berbahaya karena ini kan menanggung dosa orang.
Besok kalau.
Ternyata sudah puasa dikatakan tidak puasa.
Sebagaimana kalau besok misalnya sudah Idul Fitri.
Kita masih puasa, itu juga salah.
Nah, makanya ada kriteria tertentu.
Kemudian dibuatkan berita acara.
Sehingga semua itu dilakukan.
Secara bertanggung jawab. Gitu.
Dan bisa dipertanggungjawabkan. Bisa dipertanggungjawab.
bisa dipertanggung jawab
Sekarang kan banyak pelatihan itu.
Pelatihan untuk menjadi seorang yang.
Mampu melakukan ru'yat.
Jadi itu tidak ada salahnya ya.
Belajar kayak orang tua kita.
Saya punya orang tua dulu di Madura misalnya.
Orang Bugis itu menarik loh.
Kalau dia melihat waktu itu.
Tidak pernah melihat jam.
Saya sering tanya itu orang orang tua itu.
Yang pelaut itu jam berapa sekarang, Pak?
Dia keluar ngelihat ke atas.
Itu boleh jadi.
Kesalahannya hanya pada menit.

tapi di situ masih sembilan menit

Tidak mungkin bergeser jauh.
Itu kemampuan yang hilang hari ini.
Karena semua serba instan.
Jadi kita udah tinggal ngeliat aja.
Di aplikasi gitu misalnya Pak Kiai ya.
Padahal sebenarnya kiblat misalnya.
Padahal untuk belajar pun itu akan menjadi nilai plus.
Untuk bicara soal.
Rukyat dan hisab ini ya.
Tahun kemarin itu menjadi
Sebuah hal yang banyak diperdebatkan.
Terkait puasa Arafah.
Tanggal 9.
Iya, betul, betul.
Aduh, gimana nih jatuhnya kan ada perbedaan pada saat itu kan.
Karena apa namanya untuk.
Menentukan 1 Zulhijjah aja sudah berbeda kan.
Itu kaitannya adalah.
Dengan Penentuan yang pertama begini. Penentuannya dari mana ya?
Itu berangkat dari perbedaan.
Puasa Arafah itu.
Wukuf di Arafah. Satu.
Kemudian yang kedua.
Ru'yat itu bersifat global.
Atau dihitung dari masing-masing mata.
Kayak kita misalnya dengan Arab Saudi.
Itu punya perbedaan waktu yang cukup signifikan.
Kalau saya tidak berhasil meru'yat.
Karena saya ada di bagian timur.
Kalau dibanding Arab Saudi.
Ketika misalnya saya berusaha meru'yat.
Waktu maghrib di Jakarta.
Tidak sampai 2 derajat.
Tapi seiring perbedaan waktu.
Hilal yang muda di Indonesia.
Maghrib di Arab Saudi.
Dia bisa meru'yat.
Apakah saya boleh?
Berpuasa dengan ru'yatnya Arab Saudi.
Saya tetap harus berpuasa.
Menggunakan rukyat Indonesia.
Nah, yang paling bijaksana.
Ini sebetulnya nggak ada urusan.
Antara Indonesia dengan Arab Saudi.
Tapi lebih kepada.
Malaysia, Singapura, Indonesia.
itu kan kalau berhubungan dengan indonesia
itu kan kalau berhubungan dengan indonesia
Tidak menentramkan hati.
Karena secara geografis.
Itu kan letaknya sama.
Tapi kalau dengan Arab Saudi berbeda.
Karena letaknya juga terlalu jauh.
Nah, oleh karena itu.
Pada posisi seperti.
Itu pada keyakinannya.
Kalau keyakinannya bertemu.
Dengan ru'yat yang sama.
9 Dzulhijjah di Arab Saudi.
Idul Adhanya akan sama.
Tapi kalau ru'yatnya berbeda.
Yang di sana sudah 9 Zulhijjah.
Merasa boleh jadi masih 8 Zulhijjah.
Atau terjadi perbedaan justru di sini sudah 10.
Dan sebagainya lah.
Nah, itu kembali kepada keyakinan.
Puasa Arafah itu karena 9 Dzulhijjah.
Bukan karena wukuf di Arafah.
karena nabi tidak berpikir
Tidak pernah mengaitkan.
Antara puasa Arafah dengan wukufnya orang di Arafah.
Tapi ada orang yang punya alibi lain.
Kenapa dulu tidak dipertimbangkan?
Karena tidak ada sarana telekomunikasi.
Dari mana orang tahu wukuf di Arafah?
Tidak ada telepon, tidak ada TV.
Hari ini kan semua terbuka.
Sehingga orang mulai mempertanyakan kepantasan.
Masa sih saya puasa Arafah?
Orang belum wukuf di Arafah.
Itu permasalahannya, bukan sebatas.
Antara ru'yat dengan hisab.
Oke, baik. Pak Kiai, seperti biasa sudah ada pertanyaan.
Dari pemirsa Gapai Kemuliaan yang masuk ke.
Redaksi Gapai Kemuliaan, kita akan simak bersama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mengapa penetapan tanggal pada kalender Masehi?
Cenderung lebih mudah daripada penetapan tanggal pada kalender Hijriah.
Dan perhitungannya juga cenderung lebih mudah di kalender Masehi.
Daripada kalender Hijriah.
Mohon penjelasannya Pak Ustadz. Terima kasih.
Ya, ini pertanyaan dari Mbak Junia. Yang menarik ini.
Ini gimana? Betul kan sebenarnya kalau kita pikir-pikir juga.
Karena saya bilang tadi kan Mila.
Bahwa kedua-duanya itu nggak boleh dinafikan.
Saya butuh kalender Masehi.
Sebagaimana saya juga butuh kalender Hijriah.
Kalender Masehi digunakan untuk sesuatu yang pasti.
Sebagaimana matahari itu memberi kepastian.
Karena dia punya cahaya sendiri.
Oleh karena itu ukuran sholat.
Itu menggunakan matahari kan?
Terbitnya fajar sodik.
Matahari meninggi, bayangan ini dan itu, hilangnya syafaq ahmar dan sebagainya. Itu terkait dengan.
Matahari. Dia diciptakan oleh Allah untuk juga memberi kepastian. Kepastian misalnya apa? Kita
Naik pesawat. Kalau pakai kalender Hijriah bahaya. Saya di sini beli tiket pesawat satu, misalnya satu.
Sya'ban. Tahu-tahu begitu sampai di sana, saya mau connecting flight, kata yang di sana kita masih 29.
Rajab, Pak. Maka bisa terjadi kekacauan. Saya booking hotel misalnya. Kalau saya menggunakan kalender.
Hijriah bisa salah booking kan? Karena tanggalnya berbeda. Maka saya gunakan ini dengan satuan yang
Namanya matahari. Tapi kemudian bulan itu dibutuhkan kan untuk menentukan panjang pendeknya hari, panjang.
Pendeknya tanggal maksud saya. Misalnya, ketika saya bilang ini sudah misalnya bulan purnama. Kalau 15.
Belum tentu ada bulannya. Tapi 15 Sya'ban pasti purnama. Gitu loh. Nah, dulu terlihat. Nah, dulu digunakan.
Ini. Untuk sebagai apa? Pengingat orang. Begitu dia lihat purnama, ingat. Oh iya ya, purnama kemarin.
Saya pinjam uang sama Mila. Berarti sekarang purnama ini dibalikin. Beda dengan matahari.
Dia tidak bisa menjadi pengingat kan. Karena saya nggak ingat loh. Sekarang tanggal.

Begitu saya lihat bulan sabit yang sama dengan awal bulan. Tapi saya sudah pernah lihat.
vitical g target ini base marvel saya ada ini awal ha o suspended
Tanggungan-tanggungan tertentu. Oh, ini sudah berganti bulan ya, itu udah purnama. Kemarin.
Nah, itu juga menjadi satuan waktu.
Dan ketiga pergantian hari itu kan juga membantu banget loh kalender Islam.
Begitu maghrib, selamat malam. Begitu subuh, selamat pagi.
Tapi kalau pakai kalender Masehi misalnya, perubahannya itu 00 lewat sedikit.
Maka kalau jadi penyiar TV itu jam 12 lewat sedikit.
Tahu-tahu ada berita, maka dia mengucapkan selamat pagi.
Itu anak saya marah di rumah.
Kata anak saya, kan masih gelap, masih malam gitu.
Tetapi apa pun kedua-duanya itu memiliki keistimewaan dan memiliki kekurangan.
Makanya Allah turunkan kedua-duanya untuk saling melengkapi.
Dan masing-masing punya hikmah tadi.
Pak Kiai, masih ada beberapa pertanyaan yang perlu dijawab.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Bagaimana kemudian umat muslim yang
Tinggal di negara-negara, let's say misalnya di sekitaran Arktik begitu ya?
Yang di daerah wilayah utara.
Yang juga sesekali mengalami dalam bulan-bulan tertentu, misalnya April sampai Agustus kalau saya tidak salah ini.
mataharinya dua puluh empat jam
24 jam. Nah, untuk menentukan berapa lamanya puasa.
Apa harus pakai hisab?
Tapi juga hisabnya kelihatan nggak masuk akal kan.
Kenapa mataharinya ada?
Bagaimana solusi yang ditawarkan Islam kemudian seperti apa?
Agama ini sudah memberikan.
Tapi tidak dalam bentuk seperti negara Skandinavia.
Karena dulu kan Nabi tidak pernah ke sana.
Kalau Nabi cerita pun sahabat juga nggak nyampe ke sana.
Maka ada satu fenomena.
Yang kemudian dijadikan sandaran oleh para ulama.
Nabi cerita tentang Dajjal.
Tapi ini kita nggak usah cerita banyak-banyak karena menyeramkan juga.
Dajjal itu nanti di awal kemunculannya.
Itu membawa perubahan yang luar biasa dalam kehidupan manusia.
Itu hari-hari itu menjadi panjang.
Hari-hari itu rasanya akan terasa begitu lama.
Atau nanti ada hari-hari yang terasa begitu cepat.
Nanti Dajjal pertama kali muncul.
Itu hari itu begitu panjang.
Satu hari itu kayak satu tahun.
Maka sahabat waktu itu bertanya kepada Rasulullah.
Oleh karena itu ukuran itu.
Kan sahabat itu tahu.
Ini satu hari kan 24 jam.
Tapi kok matahari nggak terbenam-terbenam.
Nah, kata Nabi perkirakan saja.
Kamu merasa ini sudah maghrib belum?
Walaupun matahari ada.
Tapi hidup normal mengatakan ini maghrib.
Negara-negara yang punya waktu ekstrim.
Kita juga punya loh.
Kadang-kadang maghrib kan jam 6 kurang 15.
tapi kadang kadang hampir setengah tujuh
iya hampir setengah tujuh
Nah, tapi kan tidak ekstrim.
Karena mataharinya tidak.
Maka mereka harus mengikuti negeri yang terdekat.
Yang memiliki ukuran itu normal.
Misalnya negeri Skandinavia.
Kalau ada yang mataharinya tidak pernah tenggelam selamanya.
Tapi mungkin ada yang pernah tenggelam misalnya 8 jam.
Dia boleh ikut ke sana.
Tapi ada fatwa yang lumayan.
Dan buat saya itu yang akan saya ikuti.
Ngikuti satuan waktu di Mekah.
Karena Nabi berpuasa.
Selama Nabi puasa.
Itu kan Nabi selalu mengikuti waktu di sana.
Maka batasan puasa itu relatif 12-13 jam.
Puasa itu lebih dari 12 jam.
Dan saya pernah merasakan itu.
Kalau saya terbang ke arah negeri di Eropa Barat.
Saya dari Jakarta puasa.
Saya pikir alah puasa aja lah.
Ini take off sudah jam 11.
Saya hanya butuh waktu 7 jam untuk sampai ke maghrib.
Tapi pesawat ini terbang ke London.
Maka saya sebetulnya berpuasa itu lebih dari kepantasan dan kebiasaan.
Nah, yang kayak begitu bagaimana?
ada yang berfatwa bahwa puasa itu
Ada yang berfatwa bahwa puasa itu.
Tidak lebih dari sekian jam dan tidak lebih dari sekian jam.
Maka di negeri Skandinavia itu.
Kayak di Finlandia.
Boleh orang membatasi puasanya ikut di Mekah dan di Madinah.
Karena bukan cuma itu loh Mila.
Bahkan boleh jadi.
Ada orang yang dalam hidupnya itu cuma bisa puasa 28 hari.
Ada orang yang dalam hidupnya ketemu puasa 31 hari.
Ini untuk orang yang biasa pergi jauh nih.
Ada loh orang, misalnya terbang dari Jepang.
Dia udah Jumatan.
Begitu sampai di Amerika ternyata masih Jumat pagi.
Ya dia Jumatan lagi enggak?
Kan ada kuotanya.
Saya Mila, kan tidak mungkin sholat 6 waktu.
Sebagaimana saya tidak mungkin Jumatan dua kali dalam seminggu.
Kan saya kalau di Jakarta.
Jumatan kan cuma sekali, hari Jumat.
Kalau saya sudah Jumatan sekali dalam satu minggu.
Berarti saya udah Jumatan.
Bagaimana orang yang kemudian harus bertemu dengan dua Jumat.
Atau ada orang yang Jumatnya hilang.
Dibalik dia.
Dari Amerika ke sini.
Jumat pagi. Merasa Jumat pagi.
Tahu-tahu sampai Jakarta udah Sabtu gitu loh.
Saya berarti tidak Jumatan itu.
Kan bukan karena saya nggak mau sholat Jumat.
Karena ada kondisi.
Ada kondisi saya nggak ketemu dengan hari Jumat.
Nah, itu masalah yang lahir karena perkembangan teknologi hari ini.
Nah, yang seperti itu.
Pakailah kepantasan negeri yang wajar.
Terakhir Pak Kiai.
Ini kan juga sudah mendekati Ramadan nih.
Biasanya untuk sidang isbat nih.
Kita misalnya ada perbedaan.
Kita ikut pemerintah atau kita ikut ormas yang misalnya kita prefer ke satu ormas tertentu misalnya?
Mila sebagai mantan reporter.
Melihat kan dari sidang isbat itu.
Dihadiri oleh semuanya.
Dan semuanya berbicara tentang metode pemahaman terhadap agama.
Di situ berkembang ru'yat.
Di situ berkembang hisab.
Seperti yang saya katakan tadi.
Orang yang berpegang teguh kepada ru'yat karena mengikuti pandangan mayoritas ulama.
Dia punya dalil.
Saya dulu dididik di pesantren.
Itu yang tidak percaya dengan hisab untuk dijadikan satuan acuan menetapkan uang.
Tapi seiring dengan perjalanan hidup saya.
Saya bertemu dengan banyak orang.
Bertemu dengan banyak pemikir.
Yang kemudian mereka mengatakan bahwa Faiz untuk hari ini.
Pandangan ini boleh loh kita diskusikan.
Untuk kita kembangkan jadi kalender global misalnya.
Maka saya mulai menerima hisab.
Ketika dua-duanya sudah benar.
Maka yang paling baik itu Mila.
Mengikuti pandangan orang banyak.
Benar dan lazim dikerjakan.
Saya datang ke masjid.
Saya lahir dididik kunut subuh.
Tapi saya kadang-kadang sholat di teman teman yang tidak kunut subuh.
Maka saya tidak kunutan.
Saya tidak ingin merusak suasana sholat berjamaah.
Karena subuh itu dengan kunut dan tanpa kunut kan sama-sama sah.
Yang salah itu kan yang tidak sholat gitu.
Ketika saya nanti minta teman-teman yang biasa tidak kunut.
Kemudian sholat di masjid saya yang kunut.
Karena kedua-duanya memiliki dalil.
Ketiga kedua memiliki pijakan.
Saya ingat dengan guru saya dulu di Al Azhar Mesir.
Beliau itu ahli hadis, ahli segala-galanya.
Sering sekali bercerita tentang kehebatan ilmu hisab astronomi.
Tapi beliau ketika puasa ikut keputusan mufti Mesir.
Saya tanya, kenapa guru tidak ikut itu?
Kata beliau, saya lebih senang mengikuti pendapat orang banyak yang lazim dan benar.
Daripada mempertahankan pandangan pribadi saya.
Itu namanya arif dalam menggunakan dalil.
Dan arif dalam membaca semua pandangan fikih.
Oke, jadi kebersamaan di atas ego pribadi.
Saat orang-orang sudah memulai puasa.
Masya Allah, ini menarik.
Sampai tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program.
Pak Kiai, terima kasih atas ilmunya.
Pemirsa, semoga apa yang tadi kita bahas bisa menjadi bekal bagi kita.
Untuk menjalani kehidupan yang lebih baik lagi.
Kita menjadi hamba Allah yang jauh lebih bertakwa.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Faiz.
Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan jumpa lagi.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.